Halo sahabat Kompas TV, kembali lagi di Top 3 News bersama saya Anseli Natasha.
Akan mengupdate 3 berita terpopuler hari ini, Jumat 17 Mei 2022.
Kira-kira ada 3 berita terpopuler apa saja? Ini dia videonya.
Di berita pertama, Bareskrim Polri mengirimkan bantuan dan arahan kepada Polda Jabar.
Agar bisa menuntaskan kasus pembunuhan Vina.
Bareskrim Polri memastikan penanganan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Di Cirebon, Jawa Barat 8 tahun lalu masih terus berjalan.
Saat ini penyidik Polda Jabar masih mencari tiga buronan pembunuh Vina.
Yang diduga saat ini sudah berada di luar Cirebon, Jawa Barat.
Yang sedang ditangani oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Di berita selanjutnya, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kenegaraan.
Dari Gubernur Jenderal Australia David Hurley di Istana Kepresidenan Bogor.
Jokowi menyambut Hurley dengan salam setiba di Istana Bogor.
Prosesi penyambutan kemudian dilanjutkan dengan upacara penyambutan kenegaraan.
Dengan diperdengarkannya lagu kebangsaan kedua negara.
Dan diiringi dentuman meriam sebanyak 21 kali.
Kunjungan David Hurley ini untuk merayakan 75 tahun hubungan diplomatik Australia-Indonesia.
Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI menyatakan kedatangan Paus Fransiskus.
Ke Indonesia pada September mendatang untuk memperkuat persaudaraan.
Menurut Ketua KWI, dengan kondisi sosial budaya Indonesia yang penuh keberagaman,
Kedatangan Paus Fransiskus menjadi ajakan bagi seluruh bangsa Indonesia.
Untuk memperkuat persaudaraan dan bela rasa.
Paus Fransiskus direncanakan melawat ke Indonesia 3 hingga 6 September mendatang.
Yang kita sudah punya dengan nilai-nilai Pancasila itu.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kalau begitu saya pamit undur diri dulu.
Tapi jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe channel YouTube Kompas TV.